Banjir bandang menerjang sejumlah wilayah di NTT.
Sejak minggu kemarin korban meninggal dunia terus berjatuhan.
Sementara proses evakuasi pencarian korban masih terkendala cuaca buruk.
Bantuan logistik mulai disalurkan ke sejumlah wilayah yang terdampak bencana.
Untuk membahasnya lebih dalam, kami sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda NTT,
Kombes Polisi Rishan Krishna Budi Aswanto.
Selamat sore Pak Rishan.
Selamat sore, Mbak.
Oke, Pak Rishan, bagaimana kemudian proses evakuasi korban sampai sore ini?
Apakah masih banyak korban yang belum ditemukan?
Saat ini saya beserta Bapak Kapolda.
Sedang berada di Flores Timur.
Tadi kita melakukan pengecekan di lapangan.
Di Adonara, banjir Adonara ini.
Tadi kegiatan untuk.
Di sana, di samping membangun dapur lapangan.
Kemudian juga kita tadi sempat melakukan evakuasi dan pertolongan terhadap warga yang ditemukan meninggal dunia.
Pak Rishan, bantuan logistik apa saja yang kemudian sudah disalurkan dari Polda NTT?
Dan juga dari pemerintah pusat, dari Polri juga.
Ke daerah-daerah yang terdampak bencana.
Di NTT, terutama di Flores Timur, Pak Rishan?
Jadi untuk bantuan yang kita berikan hari ini.
Dari Bapak Kapolda.
Kita bawa bantuan berupa makanan.
Kemudian terpal, selimut.
Kemudian perlengkapan mandi.
Masih akan dikirimkan bantuan itu.
Nah, selanjutnya untuk dapur lapangan.
Dan kemudian beberapa fasilitas pendukung.
Itu nantinya juga akan didatangkan dari Mabes Polri.
Pak Rishan, kendalanya apa pada saat distribusi?
Bantuan terutama logistik begitu.
Dan bagaimana kemudian antisipasi dari Polda NTT?
Jika terjadi kemudian penjarahan terhadap bantuan-bantuan yang akan didistribusikan, Pak.
Antisipasinya seperti apa dan kendalanya di lapangan apa, Pak Arisyan?
Baik ya, selama ini perjalanan kami hari ini.
Alhamdulillah tidak ada kendala.
Kemudian untuk mengantisipasi.
Jangan sampai ada penjarahan tentunya.
Kita perkuat untuk.
Pengamanan di tempat penyimpanan logistik.
Pak Rishian, kalau memang tidak ada kendala pada saat distribusi logistik,
Artinya tidak ada jalur yang terputus begitu ya Pak?
Akibat banjir bandang dan juga longsor ini.
Atau mungkin ada jalur jalur lain yang sudah diperbaiki?
Ada jalur yang terputus, Pak?
Jadi untuk akses.
Kita memang harus ada dua.
Dan.
Melalui laut.
Ini yang saya tahu.
Untuk perjalanan kami hari ini.
Menggunakan sarana speedboat.
Sehingga bantuan yang kami bawa.
Itu bisa sampai kepada tempat pengungsian.
Namun secara umum.
Sepertinya harus kita cek kembali kepada pihak-pihak terkait begitu.
Oke, Pak Rishan.
Tadi Anda mengatakan sempat menuju ke Adonara.
Begitu saat ini sedang berada di Adonara.
Di wilayah Flores Timur.
Tapi kalau kita tahu bahwa bencana ini terjadi di beberapa wilayah.
Apakah kemudian dari Polda NTT sudah mendapatkan data daerah mana yang paling terdampak, Pak?
Akibat bencana ini, Pak, di NTT?
Memang ada beberapa kabupaten yang terdampak bencana alam.
Baik itu banjir maupun angin.
Tapi untuk datanya mungkin nanti kita harus.
Cross check kembali kepada.
Oke, Pak Rishian, terakhir untuk tetap menjaga keamanan.
Apakah ada arahan dari Pak Kapolda NTT untuk peningkatan patroli, Pak?
Yang ekstrim ini.
Bapak Kapolda NTT sudah memerintahkan langsung kepada seluruh jajaran.
Untuk meningkatkan aktivitas patroli.
Evakuasi, memberikan bantuan.
Tentunya bekerja sama dengan TNI dan instansi samping.
Memerlukan bantuan. Demikian, Pak.
Oke, semoga proses evakuasi dan juga distribusi bantuan logistik ini.
Lancar begitu ya diberikan kepada korban yang terdampak.
Bencana banjir bandang dan juga longsor di NTT sana.
Terima kasih waktunya Kabid Humas Polda NTT Kombes Polisi Rishan Krishna Budi Aswanto.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Sehat selalu, Pak.
Baik, terima kasih.